Sebelum Ibu jadi Menteri Sosial.
Apakah sudah ada program bantuan pangan beras?
Oke, terus habis setelah Ibu jadi menteri digeser ke kepala
Bukan Bapak, mungkin saya perlu jelaskan.
Ya, itu perlu dijelaskan supaya clear.
Waktu itu sebetulnya diberikan kepada Kemensos.
Tapi saat itu karena ada temuan BPK.
Nanti kami bisa sebutkan.
Yang tahun 2020 ada temuan BPK bahwa ada dispute harga.
Kemensos menggunakan harga CBP.
Kenapa kalau saya menggunakan HET atau harga pasar?
Saya mau, dan tidak ada biaya bungkus.
Kemudian ternyata nggak bisa.
Dan dana CPP.
Akhirnya kami pun tidak mau.
Karena saya juga khawatir ada temuan.
Menggunakan harga CBP, saya sampaikan begitu.
Jadi karena ada persoalan.
Kemudian ibu sendiri yang menyatakan keberatan.
Digeser ke penanganannya kepala badan.
Ibu Menteri Keuangan tahu atau Pak Menko Ekuin?
Yang Mulia Bapak Arief.
Waktu bantuan sosial dalam bentuk beras.
Ada juga keluhan mengenai kualitas beras.
Karena itu biasanya yang menjadi masalah teknis.
Beras yang sudah lama ada di Bulog.
Disampaikan dan kualitasnya sudah tidak bagus.
Sehingga menimbulkan persoalan reputasi.

Pada saat peralihan menjadi bantuan dalam bentuk cash.
Itu dilakukan untuk PKH dan kemudian bantuan pangan sembako.
Sembako, tapi dalam hal ini diberikan tetap tanpa dalam bentuk beras.
Tapi cash kemudian untuk menciptakan.
Perputaran ekonomi di masing masing daerah.
Sedangkan yang Bapanas itu dibentuk tahun 2000.
Merupakan turunan dari Undang-Undang Nomor 12 mengenai pangan, ketahanan pangan.
Itu tujuannya memang cukup luas.
Kalau tadi saya sampaikan di dalam presentasinya.
Termasuk di dalamnya adalah stabilisasi dari harga pangan.
Namun tidak hanya dari sisi harga, tapi juga pengadaan dan juga jumlah stok distribusi.
Dan bahkan antar daerah. Bapanas sebetulnya mandatnya 11 komoditas untuk masalah ketahanan pangan.
Namun untuk tahap yang pertama karena baru dibentuk tahun 2022, fokusnya hanya tiga, yaitu beras, jagung, dan kedelai.
Nah, untuk yang beras ini tentunya begitu masuk masalah ada El Nino, jumlah kurang, makanya koordinasi Bapanas dengan Bulog.
Mengenai pengadaan beras bisa dari dalam dan dari luar negeri apabila jumlah stoknya.
Atau tidak mencukupi. Demikian. Jadi memang itu dibuat di dalam rangka ketahanan pangan termasuk stabilisasi harga.
Salah satu aktivitasnya memang bisa memberikan bantuan pangan kepada kelompok tidak mampu.
Itu sebagai salah satu aktivitas, tapi fokusnya sebetulnya adalah untuk stabilisasi harga dan untuk ketahanan pangan.